Mantan Menteri Energi dan Sumber Daya Mineral Sudirman Said.
Menuding Presiden Joko Widodo pernah melakukan pertemuan rahasia.
Dengan pimpinan PT Freeport McMoRan.
Sudirman menyebut pertemuan membahas perpanjangan kontrak yang merugikan Indonesia.
Lalu mengapa hal ini baru diungkap?
Mungkinkah ada manuver yang berkelindan dengan target politik di 2019?
Untuk membahasnya, saya saat ini sudah
Sambil menunggu bergabungnya Sudirman Said.
Saya saat ini sudah bersama dengan Fahmi Radi.
Bergabung melalui sambungan telepon.
Pak Fahmi, selamat malam.
Langsung dari Yogyakarta.
Iya, Pak Fahmi, pengamat ekonomi energi UGM.
Mantan tim anti mafia migas Kementerian ESDM.
Pak Fahmi, yang Anda dengar kegaduhan yang saat ini terjadi.
2 hari belakangan ini itu apakah hal yang baru Anda dengar?
Atau Anda sudah pernah dengar sebelumnya soal pertemuan-pertemuan spesial ini?
Ya, saya kira sesungguhnya apa yang diungkapkan oleh Pak Sudirman Said baru-baru ini
Sesungguhnya bukan hal yang baru gitu ya.
Hanya kemudian Pak Sudirman dia mengatakan bahwa itu ada pertemuan rahasia.
Yang membicarakan masalah perpanjangan itu ya.
Nah, memang kita tidak tahu substansi yang dibahas tadi gitu ya.
Tetapi saya.
Menduga, Mbak Putri.
Kalau saya melihat perkembangan.
Saya mengikuti perkembangan dari Freeport tadi gitu ya.
Jadi menurut saya saat itu justru Presiden Jokowi itu keras terhadap Freeport.
Jadi misalnya keinginan untuk membahas perpanjangan.
Tetapi Pak Jokowi dia mengatakan berdasarkan undang-undang.
Maka belum waktunya.
Untuk dibahas itu satu.
Nah, kemudian yang kedua.
Itu juga ekspor konsentrat itu juga izinnya juga belum diturunkan itu ya.
Nah, saya menduga pertemuan Moffett dengan Jokowi itu saya kira memang ada gitu ya.
Tetapi konteksnya dalam dua substansi tadi.
Jadi Moffett dia butuh ada certainly, ada suatu kepastian.
Kenapa itu dibutuhkan?
Karena saya amati juga itu ya, saham McMoRan yang di Wall Street itu mengalami penurunan yang sangat drastis.
6% itu ya. Jadi saat itu mereka harus Nah,
Adalah sikap keras dari Jokowi tadi gitu ya, untuk tidak mau membicarakan perpanjangan tadi.
Kemudian juga ekspor konsentrat itu juga belum ada suatu kepastian gitu ya.
Nah, sehingga saya menduga kalau itu dikatakan pertemuan rahasia itu lebih pada kedua subtansi tadi.
Nah, kemudian setelah itu ya hasil pertemuan tadi.
Maka Sudirman Said sebagai Menteri SDM dan saya kira juga atas izin dari Presiden Jokowi gitu ya, itu memberikan surat.
Tetapi normatif surat tadi gitu ya.
Normatif bahwa akan diperpanjang dan lain sebagainya, padahal itu tidak semacam itu.
Tetapi Moffett butuh itu, butuh surat, butuh semacam jaminan itu ya.
Sehingga ini nantinya itu bisa menaikkan kembali saham dari McMoRan yang ada di New York tadi gitu ya.
Jadi sebenarnya menurut saya itu hal biasa dan sebelumnya sudah pernah diungkap.
Bedanya Pak Sudirman Said agak mendramatisir tadi.
Bahwa itu pertemuan rahasia yang berkaitan dengan pembelian saham.
Itu sesungguhnya belum sampai pada pembicaraan pembelian saham.
Karena waktu itu Jokowi mengatakan.
Baik, baik, baik. Sayang sekali komunikasi kami dengan Pak Fahmi di Jogja terputus.
Nanti kami akan coba terus menghubungi dan menghubungkan kembali.
Tapi di studio saat ini di meja saya sudah hadir.
Pak Sudirman Said, mantan Menteri SDM, saat ini sebagai Direktur Materi dan Debat BPN Prabowo Sandi.
pak sudirman selamat malam
Selamat malam.
Terima kasih sudah hadir di sini.
Pak Sudirman, benarkah ada dramatisasi itu?
Kalau misalnya soal pertemuan rahasia yang Anda sampaikan.
Karena memang 2015 juga sudah sempat disampaikan ada memang pertemuan itu kan Pak Sudirman.
Ini minta klarifikasi dulu.
Saya bicara sebagai mantan menteri atau sebagai tim.
Karena menurut saya tidak ada hubungan urusan.
Diskusi kemarin dengan tim pemenangan.
Oke, oke, baik, silakan.
Jadi saya bicara sebagai pribadi.
Saya kira tidak benar kalau ada dramatisasi karena kemarin itu ceritanya kan saya diundang oleh satu forum.
Bedah buku, bukunya Pak Simon.
Judulnya sangat bagus.
Tahun atau satu dekade nasionalisasi minerba gitu.
Dan di situ dikupas banyak sekali aspek bagaimana.
Beliau menyampaikan concernnya, menyampaikan perhatiannya dan keprihatinannya.
Sejak Undang Undang Minerba diundangkan tahun 2009 sampai sekarang 10 tahun.
Itu seperti hal-hal yang dicita-citakan belum sampai gitu.
Dan kemudian salah satu babnya itu bercerita tentang divestasi Freeport.
Saya tidak terlalu risau dengan apa pun karena saya kira jalan ceritanya proporsional.
Cuma saya hanya memberi perhatian pada beberapa halaman di halaman 200 sekian lah.
Yang di situ menceritakan ada surat dari Menteri SDM.
Surat tanggal 7 Oktober 2015.
Yang disebutnya ada tiga masalah.
Satu, dianggap menulis surat itu melampaui kewenangan sebagai menteri.
Yang kedua dipertanyakan kenapa surat tanggal 7 kok dibalas tanggal 7.
Yang ketiga, oleh Pak Simon ditulis bahwa surat itu dianggap melemahkan posisi Indonesia.
Ketika berunding dengan Freeport kelak di kemudian hari.
Jadi saya datang ke situ di samping memang menghormati yang mengundang.
Karena Pak Simon adalah senior saya di satu pekerjaan.
Maka saya di situ perlu menjelaskan bagaimana duduk persoalan dari surat itu.
Dan akhirnya kemudian Anda menceritakan kronologi pada saat itu seperti apa.
Betul. Dan saya sama sekali tidak menyebut pertemuan rahasia gitu.
Saya hanya mengatakan bahwa pada satu hari tanggal 6 kalau nggak salah diundang oleh.
Diberitahu oleh ajudan presiden, diminta datang, saya datang.
Kemudian sesuai dengan waktu yang ditentukan dan kemudian saya datang ke.
Menjelang masuk ruangan diberitahu oleh salah satu asisten bahwa.
Pertemuan tidak ada gitu.
Asumsi pada saat itu, oh ini berarti rahasia gitu?
Saya tidak menyimpulkan apa pun, ya sudah lah, saya ngerti.
Mengerti bahwa.
Itu adalah pertemuan yang pertama kali disebutkan tidak ada yang pernah Anda datangi.
Atau sebelumnya sudah pernah terkait?
Belum pernah, itu satu-satunya. Satu-satunya pertemuan.
Dan tentu saja saya kaget karena saya tidak diberitahu konteksnya apa begitu masuk ke ruangan Pak Presiden.
Ada tamu yang selama ini sedang jadi kontroversi kan.
Nanti saya jelaskan kontroversinya apa.
Jadi saya kaget karena loh kok ada di dalam kemudian seperti diskusi sudah selesai gitu.
Jadi saya hanya diminta menulis surat dan hasilnya surat yang beredar di masyarakat itu.
Tanggal 7 itu.
Saya tidak menyebut itu sebagai pertemuan rahasia, saya hanya menceritakan kronologisnya saja kemudian.
Saya tidak tahu kemudian beredar seperti ini.
Tapi poin yang ingin saya sampaikan adalah itu semata-mata pertanggungjawaban publik saya.
Untuk tidak menimbulkan fitnah gitu.
Karena kalau dikatakan bahwa surat itu membuat posisi Indonesia lemah, saya tidak ingin itu dipersalahkan pada saya kan.
Karena itu saya sampaikan bahwa nomor satu prosesnya adalah demikian, nomor dua surat itu dibuat atas permintaan Bapak Presiden. Itu aja.
Anda kemudian mengatakan bahwa negara didikte korporasi. Apakah pada saat Anda melihat surat, kemudian menulis,
Karena bagaimanapun kan Anda kemudian menulis surat itu secara sadar dan Anda tahu ini nggak benar nih.
Anda tidak melakukan apa-apa, tidak bisa melakukan apa-apa. Justru.
Justru surat saya itu, surat yang saya draftkan itu adalah jalan tengah untuk tidak sampai melanggar hukum.
Karena tadi saya ceritakan di forum itu, begitu selesai dengan Pak Presiden dan saya diminta menulis surat lah.
Kemudian kita berunding di satu tempat dan di situ sudah menyiapkan draft Pak Mofat itu, dan saya mengatakan jangan beginilah, nggak baik seperti ini.
Kasih tahu saya apa yang sudah didiskusikan dan saya akan nulis draft.
Karena kalau ini dilakukan nanti bisa ada persepsi bahwa seolah olah korporasi mendiktekan kemauannya pada negara gitu.
Maka itu draftnya yang jadi adalah.
Draft yang kita tulis sendiri, dan draft yang kita tulis sendiri itu sangat moderat.
Tadi Pak Fahmi sudah mengatakan sangat normatif, tidak ada apa-apa, tidak ada komitmen apa-apa kecuali mengatakan, saya ingat 4 alinea lah.
Satu, Indonesia sedang menata regulasi dan memang sedang ditata regulasinya.
Yang kedua, urutannya saya lupa, tapi yang kedua adalah bahwa kita ingin mensecure atau menjamin kelangsungan.
Kelangsungan investasi siapa pun. Itu juga normatif gitu. Tugas pemerintah.
Yang ketiga, sambil menunggu proses regulasi itu beres, maka silahkan bersiap-siap melakukan investasi.
Karena waktu itu sedang dibahas bagaimana mempercepat tambang bawah tanah, bagaimana mempercepat smelter segala macam.
Nah, poin terakhir adalah kita mengatakan apabila nanti sudah regulasi sudah selesai, maka kita akan mengambil keputusan sesuai regulasi itu.

jadi tidak ada yang mengatakan kita harus menjaga keuntungan
Bahwa ya lihat regulasinya nanti gitu.
Pada saat kemudian Anda menyusun draft itu, apakah Anda mengatakan itu kan jalan tengah, artinya kan ada juga yang Anda ambil dan Anda masukkan ke dalam draft itu.
Jadi apa saja itu jalan tengah untuk tidak mengikuti Freeport? Ya, karena Ya.
Yang diminta kan kelihatannya lebih merupakan komitmen gitu ya, janji memperpanjang.
Dan itu tidak mungkin dilakukan.
Tidak ada di surat 7 Oktober itu, tidak ada?
Dari kami tidak ada.
Jadi yang diminta adalah dia hanya memperpanjang, seperti memutuskan akan memperpanjang gitu ya.
Tentu saja kita tidak bisa karena regulasi belum membolehkan itu kan.
Karena regulasinya mengatakan untuk yang kontrak karya sekarang itu baru bisa dikerjakan atau diputuskan 2 tahun sebelum masa kontraknya habis. Gitu.
Jadi maka itu pada waktu draft itu saya tunjukkan pada Pak Presiden, Pak Presiden mengatakan, loh kok cuman begini?
Sudah mau gitu.
Jadi penafsiran saya bahwa Pak Presiden sebetulnya bersedia memberikan komitmen lebih.
Itu penafsiran sudah, itu Anda sempat menanyakan itu ke Pak Presiden atau itu hanya penafsiran Anda pada saat itu?
Oh, ada kata-kata begini, ya kalau mereka mau yang lebih kuat diberi saja gitu.
Anda kemudian pada saat ditanya seperti, dikatakan seperti itu Pak Presiden, Anda menjawab apa?
Saya menyampaikan, Pak, ini regulasinya belum memungkinkan.
Dan kita tidak ingin.
Ada pelanggaran hukum, karena itu kita jaga sampai di sini saja.
Atau mereka sudah merasa terbantu dengan surat ini.
Kalau misalnya melihat tadi Anda katakan suratnya hanya formalitas kan berarti surat.
Suratnya formalitas hanya mungkin tidak ada komitmen, tidak ada komitmen, tidak ada apa-apa.
Tapi kenapa kemudian Anda merasa khawatir nama Anda disangkutkan bahwa ini Sudirman Said yang membuat gitu?
Oh enggak, karena buku itu menyebut Menyebut bahwa Sudirman melewati kewenangannya. Buku itu menyebut.
Kemudian surat ini membuat Indonesia lebih lemah.
Dan saya tidak ingin itu ditimpakan kepada saya kan.
Karena kan yang mengambil inisiatif bukan saya.
Saya hanya menjalankan perintah dari atasan saya gitu.
Sama sekali tidak ada diskusi yang dijalankan dengan Anda sebelum bertemu dengan Moffett mungkin?
Tidak ada, dan saya bisa menggambarkan suasana begini tadi.
Pak Fahmi, sempat saya mendengar bahwa Pak Presiden sedang ketat, tidak ingin ketemu segala macam.
Sebetulnya waktu.
Sedang galak, sedang galak.
Ya, waktu itu sebetulnya beliau ini, Pak Presiden ini, saya sebutnya up and down ya.
Saya ingat di awal awal pemerintahan beliau selalu mengambil sikap cepat putuskan, cepat cari jalan putuskan gitu.
Maka kita masih ingat ada 17 item MOU yang sebetulnya tinggal 2 item.
Maka waktu itu ya sudah kita cari jalan bagaimana.
Dan cara cara.
Caranya adalah tetap dengan berbasis regulasi gitu.
Jadi tidak mungkin dipotong kompas gitu.
Tapi satu ketika, ketika saya sedang hendak berunding dengan mereka di Amerika.
Ditelepon bahwa jangan ada keputusan gitu.
Tidak ada komitmen apa pun gitu.
Jadi ini naik turun naik turun gitu.
Tidak ada satu sikap yang konsisten lah gitu.
Oke, tidak ada satu sikap yang konsisten.
Baik, nanti setelah jeda.
Kami akan ke Pak Fahmi untuk menanyakan soal posisi Jokowi terhadap Freeport ini.
Tetap bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita masih membahas soal Freeport, cerita miring yang disampaikan oleh Sudirman Said.
Sudah beredar sejak 24 jam terakhir, 48 jam terakhir malah.
Sekarang saya akan ke Pak Fahmi.
Tadi di awal, di segmen awal saya mengutip Pak Sudirman Said di sini.
Mudah-mudahan kutipan saya tidak salah.
Ada ketidak konsistenan.
Saya ingin sekarang mengkonfirmasi ke Pak Fahmi.
Anda lihat hal yang sama terjadi terhadap Presiden Jokowi khusus soal Freeport ini, Pak Fahmi?
Enggak, saya Assalamualaikum Pak Sudirman Said.
Waalaikumsalam, Mbak Fahmi.
Saya justru gitu ya, alhamdulillah lama kita nggak pernah ketemu Pak Sudirman.
Ketemu di CNN.
Saya percaya bahwa pertemuan yang tanda petik dikatakan rahasia tadi ada, saya yakin itu ada.
Gitu ya. Artinya Pak Sudirman Said tidak berbohong dalam hal ini.
Nah, kemudian hanya masalahnya kan Pak Sudirman Said kan bukanya sedikit-sedikit itu tadi itu.
Artinya substansi pertemuan tadi itu kan Pak Sudirman Said tidak membuka sama sekali.
Sehingga menimbulkan berbagai tafsir.
Itu seperti itu.
Saya juga nggak tahu apa substansinya, tetapi saya itu sejak awal sampai akhir itu saya mengikuti.
Kebetulan saya lagi membuat buku juga tentang Freeport.
Nah, saat itu keresahan Mofid kenapa harus menemui pejabat termasuk presiden.
Karena waktu itu saya mencatat gitu ya, harga saham FCX Freeport McMoRan di New York itu terpuruk.
Nah, penyebabnya menurut analisis saya itu ya, yang pertama adalah justru ketegasan Jokowi untuk tidak membahas perpanjangan sebelum waktunya.
Tadi Pak Sudirman juga mengungkapkan itu gitu ya.
Nah, kemudian yang kedua juga belum ada keputusan untuk izin ekspor konsentrat.
Meskipun kemudian Pak Sudirman juga mengeluarkan izin tadi gitu ya.
Nah, itu yang menyebabkan gitu ya, meresahkan bagi Moffett.
Sehingga dia perlu ketemu dengan presiden sekali tadi.
Nah, yang dibutuhkan memang ada semacam surat jaminan.
Yang kemudian Pak Sudirman Said kan membuatkan surat tadi.
Dan saya katakan itu isinya normatif, tidak ada jaminan perpanjangan dan sebagainya gitu ya.
Tetapi ada semacam komitmen yang itu dibutuhkan.
Untuk apa? Untuk kembali menaikkan sahamnya McMoRan yang itu terpuruk tadi di situ.
Itu, nah kemudian surat Pak Sudirman itu waktu saya juga mengatakan itu ya.
Itu menyebabkan mengurangi bargaining power dari tim perunding untuk berunding tentang divestasi saham tadi di situ.
Nah, mestinya gitu ya, jaminan tadi itu saya kira memang tidak punya ikatan apa pun gitu ya.
karena memang tidak tadi
Sekarang sudah selesai, sesungguhnya apa yang diungkapkan oleh Pak Sudirman Said yang samar-samar tadi gitu ya.
Yang sebelumnya kita hanya menguasai 9,6% tadi.
Jadi sesungguhnya gitu ya, kalau yang dikemukakan Pak Sudirman Said yang dalam arti itu rahasia, apa pun substansinya, itu berarti sudah nggak relevan lagi dan nggak perlu diributkan, mestinya ada seperti itu.
Sudah tidak relevan dan tidak perlu diributkan itu, Pak Sudirman. Anda sepakat?
betul betul saya sepakat itu
Jadi Anda juga semestinya Ya, itu pertanyaan saya persis yang tadi. Nggak perlu lagi saya kira. Ketika misalnya Anda merasakan ini suratnya juga kemudian sudah jalan, pada saat itu tidak ada ikatan apa-apa, lalu apa kekhawatiran Anda sebenarnya sekarang?
Saya tidak punya, sama, saya juga merasa tidak ada hal yang perlu diributkan itu karena sebetulnya yang saya kerjakan itu sekedar merespon buku itu. Karena acaranya kan beda buku.
Nah, kira kira kalau misalnya sekarang saya tanya balik, kalau misalnya kira kira sekarang ternyata responnya heboh seperti ini, kalau menurut Anda kenapa kira-kira?
Saya nggak tahu. Saya nggak tahu. Saya nggak.
Tahu dan saya rada bingung tuh karena cerita ini.
Menurut saya itu ya, saya boleh merespon, Pak.
Kalau menurut saya, karena kalau Pak Sudirman Said waktu itu masih sebagai atau mantan Menteri SDM gitu ya.
Bukan sebagai timnya Prabowo barangkali tidak seribut sekarang ini.
Bisa jadi ya, jadi memang karena ada irisan itu berarti sekarang Pak Sudirman.
Karena sekalipun memang tadi di awal Anda sudah mengatakan. Menduga.
Saya menduga itu, Pak.
Baik, baik, baik.
Saya harus jawab. Saya kira mungkin saja ada benarnya, tapi kan begini. Saya kan berhenti dari pemerintah sudah cukup lama gitu.
Tahapan menuju ke proses ini kan juga tahapannya sangat apa ya, sangat natural lah gitu ya.
Saya berhenti, tidak mengerjakan apa-apa, ngajar kiri kanan, kemudian ada pencalonan gubernur, saya masuk politik, saya pamit baik-baik pada semuanya gitu.
Dan sekarang ada di katakanlah di seberang, ya oposisi memang tugasnya menyampaikan kritik gitu.
Jadi cerita itu sebenarnya cerita yang netral saja. Kalau saja bukan kami barangkali, teman-teman di pemerintah nggak seribut sekarang.
Tapi.
Ini tadi yang dikatakan Pak Fahmi bahwa sebetulnya cerita itu pun pernah ditulis oleh beberapa media pada waktu itu.
Dan saya menjelaskannya dengan plain sama dengan sekarang bahwa ada pertemuan ini, ada surat, suratnya dibuat atas perintah Pak Presiden, itu pernah ditulis.
Dan waktu itu tidak ada kehebohan ya Pak Fahmi ya. Biasa saja gitu.
Oke, pada saat itu tidak ada.
Nggak ada heboh sama sekali.
Hanya saya pernah menulis juga Pak.
Bahwa surat itu akan memperlemah bargaining position tim dari perunding tadi.
Karena apa itu tadi ada semacam jaminan tadi itu loh.
Tapi sebenarnya nggak masalah sama sekali sih itu.
Oke, tapi mungkin pada saat itu tidak ada kehebohan karena pada saat itu kalimat Pak Sudirman mungkin.
Sebagai menteri kemudian meredam kegaduhan, kata-katanya berbeda dengan yang sekarang.
Jadi mungkin itu juga yang menyebabkan.
Lebih yang melihatnya berbeda.
Oh, yang melihatnya berbeda atau Anda sudut pandangnya juga berbeda nih?
Rasanya enggak? Oke.
Apa yang buat ribut lainnya, momentumnya itu kenapa baru sekarang Pak Sudirman Said?
Oke, baik.
Kenapa tidak beberapa waktu yang lalu atau pada saat setelah dicopot sebagai menteri?
Baik, menarik sekali.
Jamin nggak ada ribut.
Nanti kita bahas soal itu.
Sekarang kita jeda dulu, Pak Fahmi ya.
Kita jeda dulu sebentar.
Kita momentumnya untuk jeda.
Tetap di CNN Indonesia Prime News.
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Tadi sebelum jeda, Pak Fahmi sebentar lagi akan bergabung, terlihat di layar kaca.
Mengatakan mungkin memang momentumnya gitu ya Pak Sudirman. Momentumnya sekarang mengapa sekarang disampaikan?

karena tidak cuma ini saja
mungkin sekitar lima empat hari yang lalu pak sudirman
mungkin sekitar lima empat hari yang lalu pak sudirman
Sudirman juga pernah bilang ada mafia yang menghalangi ketika ingin melaporkan soal Petral ke KPK.
Itu sekalipun memang tidak disebutkan siapa apa, tapi itu terucap dan itu ditangkap oleh media sedemikian rupa.
Jadi agak sulit kemudian melepaskan ini tidak berkaitan dengan posisi Anda sekarang.
Itu konsekuensi yang harus saya tanggung ya, dan saya sadar betul.

Tapi kan juga kita mesti menjalannya dengan cool saja gitu.
Ya namanya saya bekas orang pemerintah kemudian pindah ke oposisi pasti kan tahu banyak gitu.
Dan satu ketika ini kemarin mau debat mengenai energi, ada diskusi energi.
Pasti saya ditanya hal-hal yang dulu terjadi gitu.
Jadi kalau ada kemencengan, ya kalau ada kemencengan-kemencengan pasti ditanya gitu.
Dan ini kan sebetulnya nanti juga sama kalau misalnya Pak Prabowo di pemerintahan akan begitu juga.
Jadi harusnya sih menurut saya nggak perlu bereaksi berlebihan.
Kalau memang ada hal yang kurang pas, dijelaskan saja.
Tidak perlu, sekarang ini saya seperti dikeroyok oleh banyak orang gitu ya.
Seperti melakukan apa padahal sebetulnya.
Kan banyak juga dari BPN yang mendukung Anda.
Karena posisi Anda juga di BPN, jadi mereka membackup Anda.
Saya nggak tahu, tapi setahu saya seharian ini banyak sekali ada meme-meme dan cerita yang dulu pada waktu MKD muter dikeluarkan lagi.
Jadi ini serangan musiman.
Yang menurut saya sih pelakunya masih itu itu aja lah.
Kalau statement Anda serangan musiman juga atau tidak?
Saya kan datang ke acara bedah buku karena diundang gitu ya.
Saya ceritakan apa yang saya tahu.
Dan itulah saya selama ini begitu.
Jadi tidak pernah merencanakan menyudutkan orang gitu.
Tapi apa pun yang saya tahu dan saya ditanya, dan kalau itu menjadi hak publik, saya bercerita gitu.
Kalau misalnya pernyataan Anda yang kemudian.
Diikuti banyak media soal kemudian Jokowi mengatakan ya kalau misalnya diperkuat yang soal itu.
Itu Anda menganggap itu menyudutkan atau tidak?
Diperkuat yang mana?
Soal kontrak tadi.
Yang Anda menyatakan ketika ketemu dengan Presiden Jokowi kemudian oh cuman ini aja itu yang itu.
Kan bagaimanapun itu dikutip media banyak media.
Saya kira itu bukan menyudutkan, tapi menjelaskan bahwa memang surat itu ini mengambil posisi saya.
Bahwa surat itu saya bikin dengan penuh kehati-hatian.
Sampai presiden pun sebetulnya memberi saya bekal, kalau mau lebih kuat silakan saja.
Dan yang dikatakan Pak Fahmi tadi bahwa sebagai akademisi independen.
Beliau mengatakan surat itu normatif saja gitu.
Karena memang sengaja kita bikin normatif untuk tidak ada risiko risiko hukum gitu.
Di kemudian hari.
Kemudian hari.
Betul katanya Pak Sudirman Said tadi, ya, suratnya itu normatif juga.
Kemudian tadi jaminan atau kepastian perpanjangan kan tidak diberikan.
Sehingga cuman itu dibutuhkan sama Moffett gitu ya.
Untuk keperluan menaikkan harga saham tadi.
Nah, sekali lagi, kenapa ini jadi ribut?
Pertama tadi karena sekarang posisinya Pak Sudirman itu kan sebagai tim pemenangan.
Nah, kemudian yang kedua, momentumnya.
Kan banyak bertanya kenapa Pak Sudirman baru sekarang mengungkapkannya.
Nah, saya yakin kalau untuk surat Freeport pertemuan rahasia, saya yakin Pak Sudirman tidak bohong gitu ya.
Itu saya yakin meskipun trending topic kan luar biasa itu Pak Sudirman.
Nah, tetapi tadi pertanyaannya tentang Petra, yang Pak Sudirman Said juga memberikan statement bahwa akan melaporkan itu ya, melaporkan ke KPK, tetapi ditahan atau dicegah oleh
Tidak menyebut siapa atasannya ini kan juga menimbulkan tanda tanya gitu.
Nah, seingat saya kira Pak Sudirman juga ingat bahwa saya itu kan anggota tim anti mafia migas juga gitu ya.
Sebelum ada audit tadi, sebelum ada audit itu, kami gitu ya, Pak Faisal Basri, saya dan hampir seluruh anggota itu datang ke KPK.
Tidak ada seorang pun yang mencegahnya.
Nah, kemudian yang kedua.
Jadi tidak ada.
Itu juga sudah menyerahkan hasil audit.
Forensik tadi ke KPK.
Pak Sudirman sebagai atasannya juga tidak mencegah tadi.
Maka saya ingin konfirmasi gitu ya, apakah yang dikatakan Pak Sudirman Said bahwa ada upaya untuk mencegah tadi gitu ya, agar tidak dilaporkan ke KPK.
Ini saya kira perlu gitu ya. Karena pada titik itu saya masih meragukan apakah Pak Sudirman Said berbohong atau tidak di situ.
Itu Pak Sudirman.
Boleh dijawab ya sekarang, Pak Sudirman.
Ini diperluas nih ke petal juga.
Karena berdekatan momennya.
Tadi kan sudah disinggung gitu ya.
Betul, betul, betul Pak Fahmi.
Ya, silakan Pak Ya. Saya jawab sekarang.
Pak Fahmi, berbeda hasil reviewnya Pak Faisal dan tim dengan audit kan yang dikerjakan oleh Kordamenta atau konsultan independen itu.
Sebagian besar itu menjustifikasi.
Tetapi Pertamina kan juga menyerahkan hasil audit forensik tadi, Pak Sudirman.
Saya tidak tahu.
Silakan Pak Sudirman dulu.
Tapi memang saya mengalami proses itu.
Malam sore itu saya habis ketemu dengan Pak Presiden dan pegang dua kasus.
Satu MKD, satu lagi apa namanya, Petral.
Waktu itu mau disampaikan pada hari Seninnya lah kira-kira gitu.
Jumat sore, Jumat malam saya ditelepon untuk bertemu seseorang, saya nggak sebut.
Dan seseorang itu orang stafnya Pak Presiden.
Menyampaikan pesan, Pak, menurut Pak Presiden ini nggak usah dulu gitu.
Lebih kepada MKD dulu gitu.
Tapi saya juga ingin menyampaikan ini, Pak Fahmi.
Memang dalam urusan urusan krusial ini terjadi up and down sikapnya Pak Presiden.
Termasuk dalam MKD juga beliau sempat marah, sempat happy gitu ya.
Begitupun dalam soal audit ini.
Jadi sebetulnya kalau mau diceritakan nanti banyak sekali.
Masalahnya itu ya, selain dua hal.
Tadi.
Jadi kalau yang disampaikan adalah forensik audit.
Pertamina itu tanggal 23 November sudah menyerahkan.
Artinya tidak alasan untuk mencegah gitu ya.
Nah, kemudian yang kedua.
Saya kira Pak Sudirman juga meyakini gitu ya.
Bahwa pembubaran Petra tanpa komitmen dan endorse dari presiden.
Saya kira suatu hal yang mustahil.
Karena sebelumnya pemerintahan SBY itu Dahlan Iskan juga membubarkan.
Dan dia mengatakan nggak sanggup.
Karena ada kekuatan langit tujuh.
Nah, maka saya menyimpulkan itu ya.
Sebagai akademisi tadi.
Bahwa tanpa komitmen dan endorse dari Presiden Jokowi.
Maka tidak mungkin Petra itu bubar sampai sekarang gitu ya.
Nah, kalau itu benar.
Untuk apa Jokowi kemudian mencegah melaporkan ke KPK?
Toh itu sudah dilaporkan oleh anggota tim anti mega.
Sudah dilaporkan oleh Pertamina.
Nah, ini nggak relevan deh.
Nah, saya menyayangkan kalau dalam konteks ini kemudian Pak Sudirman.
Saya nggak mengatakan bohong gitu ya.
Tapi ada semacam disinformasi yang itu tidak benar.
Dan ini perlu diluruskan Pak Sudirman.
Saya mengalami itu.
Saya mengalami dan saya ada saksinya.
Saya punya fotonya siapa yang menemui saya.
Kalau diperlukan nanti bisa diceritakan kepada publik gitu ya.
Tapi menurut saya.
Kalau atasan kan sudah berat.
Kalau atasan menteri berarti presiden.
Dan Pak Maimun mesti ingat.
Bahwa perkembangan politik sesudah.
Itu mengalami dinamika luar biasa.
Jadi saya juga bisa memaklumi kalau ada pandangan pandangan yang berubah gitu.
Saya harus mengatakan di sini bahwa.
Tidak sepanjang waktu.
Sampai saya berhenti itu.
Pak Presiden firm soal pembubaran Petral.
Karena ada beberapa menteri yang juga.
Menganjurkan untuk tidak terlalu keras gitu.
Kalau misalnya sekarang sudah jelas kemudian.
Saya mengutip Pak Fahmi tadi ya.
Karena diungkapnya sedikit, sedikit, sedikit.
Apakah ada rencana kemudian Pak Sudirman?
Oke, kita ungkap aja, kita buka semua.
Misalnya soal Petral, oke kita.
Kalau ada forum yang memang pas ya kita buka.
Forum yang pas itu yang bagaimana kira-kira?
Yang menjadi haknya publik.
Akan lebih baik itu harus ada forum tadi ya.
Kalau memang forum akademi gitu ya barangkali.
Tapi tentu saja saya beginilah.
Saya ini masuk ke pekerjaan ini kan.
Misinya apa sih?
Menjaga kepentingan negara gitu.
Siapa pun yang melawan kepentingan negara, ya.
Ya kita hadapi gitu.
Jadi bukan karena saya mendapatkan tugas atau jabatan.
Oke, artinya berarti harus diungkap dong.
Lihat forumnya proper atau tidak.
Saya tidak ingin menjadikan gosip warung kopi.
Kalau Pak Fahmi UGM bikin kegiatan.
Pak Fahmi mau nggak bikin forum untuk membuka soal itu, Pak Fahmi?
Saya akan usulkan.
Khusus untuk itu.
Untuk klarifikasi tadi supaya.
Tidak ada dusta di antara kita.
Itu yang penting.
Saya sangat appreciate pada Pak Sudirman.
Karena integritasnya itu ya.
Ngeman kalau kemudian trending topic itu menuduh Pak Sudirman.
Ngenes juga itu Pak Sudirman.
Itu loh, Pak.
Pak Fahmi, terima kasih.
Mungkin forumnya.
sama sama mbak menteri
terima kasih pak fahmi
Indonesia. Sama-sama, Mbak Putri. Terima kasih, Pak Fahmi. Bukan di UGM nanti.
Ke Pak Sudirman.
Anda mengatakan ini bentuk pertanggungjawaban publik.
Publik harus tahu.
Sekarang setelah tahu lalu apa?
Sebetulnya kan harus ada pembelajaran gitu ya.
Nanti pada periode periode berikutnya siapa pun yang memerintah.
Hal-hal yang menjadi kesalahan.
Di masa lalu jangan terulang lagi kan. Gitu.
Jadi seluruh proses pengambilan keputusan itu harus transparan, harus accountable gitu, harus tidak ada yang ngumpet-ngumpet kan.
Dan tadi saya mengerti keperhatian Pak Fahmi bahwa sudah biasa itu saya dibully habis-habisan gitu.
Tapi harus ada yang melakukan itu.
Dan kalau orang yang tahu diam saja.
Terus siapa yang bisa memberikan informasi kepada masyarakat?
Kalau misalnya sekarang soal harus terbuka, harus transparan, harus berbeda katakanlah.
Itu berarti termasuk mengganti kepemimpinan ke sana?
Itu kan proses besar yang sedang kita tempuh.
Dan demokrasi kan mengajarkan begitu.
Kalau ada yang kurang-kurang, kemudian ada tawaran lebih baik, ya terjadi ada perubahan.
Dan itu berlaku bagi siapa pun.
Meskipun saya tidak bersama sama dengan Pak Prabowo, tetap akan terjadi begitu kan.
tapi sekarang kebetulan bersama pak prabowo
Kebetulan di sini dan kebetulan calonnya hanya dua gitu ya.
Jadi ya namanya momentum sejarah kita nggak bisa mengelakkan.
Oke, baik. Terima kasih.
Pak Sudirman Said sudah bergabung malam ini di CNN Indonesia Prime News.
kami kembali setelah ini
Setelah jeda.